Kehadiran fintech sebagai lembaga pemberi pinjaman kepada masyarakat menjadikan opsi untuk mendapatkan kredit semakin banyak.
Cara konvensional untuk mendapatkan pinjaman dan pembiayaan melalui bank atau perusahaan pembiayaan.
Kini juga dilengkapi dengan kehadiran teknologi finansial yang bisnisnya kini banyak jadi sorotan.
Karena kemudahan untuk pencairannya terutama bagi sektor peer to peer lending.
Perbedaan model bisnis antara bank umum, perusahaan multifinance, dan fintech akan kami bahas selengkapnya untuk Anda berikut ini.
Kita lihat dari Bank Umum dan Multifinance terlebih dahulu.
Dari mana sumber dana dari Bank Umum dan Multifinance?
Untuk bank umum dari tabungan tentunya deposito, giro, penerbitan surat utang, dan modal pemilik.
Di sini bank umum perbedaannya dengan fintech misalnya adalah diperbolehkan untuk mengelola dana masyarakat begitu.
Jadi dana masyarakat inilah yang kemudian diputar oleh bank umum untuk mendapatkan profit.
Dan juga tadi membiayai bagaimana operasionalnya, selain juga modal pemilik dan juga.
Investor begitu ya di bank umum.
Kemudian kita ke multi finance selanjutnya.
Kita lihat untuk sumber dananya dari pemilik, perbankan, juga penerbitan surat utang.
Ini adalah sumber dana atau bisa dibilang juga sumber modal ya.
Sumber modal mereka untuk melakukan usaha begitu.
Ini diizinkan OJK untuk buka tabungan, deposito dan juga giro dengan bunga tertentu yang juga sudah ditentukan oleh Otoritas Jasa Keuangan dan juga Bank Indonesia.
Begitu tidak boleh melebihi aturan yang sudah ditentukan oleh pemerintah ya.
Dari sumber dana kita beralih ke layanan.
Kemudian layanan apa saja?
Yang diberikan oleh bank umum dan juga multi finance terlebih dahulu.
Bank Umum tentunya penyaluran kredit.
Kredit apa saja? Tentu saja mulai dari kredit misalnya Anda ingin melakukan usaha.
Pasti kredit usaha rakyat misalnya, kemudian juga ada kredit tanpa agunan.
Juga ada KPR, dan juga ada kartu kredit, CC begitu ya.
Ini yang diberikan oleh layanan yang diberikan oleh bank umum dan juga transaksi pembayaran.
Dan penjualan produk-produk investasi seperti giro, deposito, gitu.
Ini yang diberikan layanan dari bank umum.
Masyarakat. Dan untuk multifinance.
Kalau multi finance ini lebih ke bisa kita bilang pembiayaan begitu ya.
Karena ada perbedaan antara pembiayaan dan juga pinjaman.
Jadi kalau bank umum ini lebih ke pinjaman.
Jadi bedanya pinjaman dan pembiayaan itu adalah kalau pinjaman ini biasanya berupa uang yang liquid begitu ya.
Yang diberikan kepada masyarakat. Kalau pembiayaan ini lebih ke pembiayaan untuk aset misalnya.
Kalau kita ingin membeli motor atau mobil menggunakan jasa multi finance.
Jadi perusahaan multifinance ini kemudian menalangi dulu pembiayaan mobil tersebut dan.
Dan kita akhirnya mencicil tiap bulannya ke perusahaan multifinance.
Dan juga sebagian sudah melayani transaksi pembayaran juga tadi ya.
Selanjutnya dari segi penyaluran pinjaman.
Dari bank umum, ke mana saja penyaluran pinjamannya diberikan?
Kepada korporasi yang jelas, kemudian UMKM ini melalui KUR.
Kemudian retail dan konsumsi masyarakat.
Konsumsi masyarakat ini mungkin bagi bank umum tidak terlalu besar ya.
Yang lebih besar dari korporasi dan juga UMKM begitu.
Karena kalau konsumsi ini hubungannya mungkin ke kartu kredit begitu lebih.
Untuk ke sektor-sektor pembelian masyarakat secara personal.
Sementara untuk multi finance.
Ini penyaluran pinjaman yang diberikan kepada sewa guna usaha.
Pembiayaan konsumsi juga.
Pembiayaan usaha dan modal ventura.
Ini sifatnya lebih ke untuk modal usaha atau aset tadi seperti saya bilang.
Atau investasi usaha begitu.
Jadi multi finance ini lebih ke pembiayaan daripada ke peminjaman.
Lalu adalah kita lihat bagaimana untuk perbedaan cara berbisnis.
Dari Bank Umum dan Multifinance untuk segi risiko penyaluran pinjaman.
Pengawas dan juga penjamin.
Untuk bank umum, ini risiko penyaluran pinjaman ditanggung oleh bank.
Jadi jika ada permasalahan nanti berupa non performing loan.
Yang dilakukan oleh kita para peminjam atau debitur begitu nanti akan.
Ditanggung oleh bank.
Yang tentunya juga nanti akan diawasi oleh OJK dan juga Bank Indonesia.
Dan juga ada Lembaga Penjamin Simpanan atau LPS begitu.
Jadi kalau kita meminjam uang di bank umum sebetulnya ini kita lebih safe ya.
Lebih aman karena ada yang menjamin kita begitu.
Ada nanti yang dilakukan yaitu audit-audit yang dilakukan kepada peminjam.
Lebih ketat yang diberikan.
Jadi kalau kita ingin meminjam uang di bank tentunya lebih ketat.
Bagaimana nanti akan dilakukan juga BI checking misalnya kan.
Bi checking yang lebih ketat kepada kita.
Dan juga bank ini tidak sembarangan bisa memberikan atau memberikan pinjaman kepada masyarakat.
Karena tadi bank juga mengelola dana masyarakat.
Karena kalau berbicara soal mengelola dana masyarakat.
Nanti efek yang bisa dirasakan apabila terjadi kredit macet yang terlalu banyak.
Sifatnya berdampak sistemik tidak hanya untuk bank saja.
Tapi juga kepada dana masyarakat yang disimpan di bank itu sendiri.
Makanya dana-dana yang disimpan di bank itu dijamin atau diawasi oleh OJK dan Bank Indonesia.
Kemudian perusahaan multi finance.
Risiko penyalur pinjaman ditanggung oleh multifinance.
Tetap diawasi oleh OJK juga.
Juga dijamin untuk penjaminnya.
Kalau di sini ada lembaga penjamin simpanan.
Kalau multi finance tidak ada penjamin.
Karena ini sifatnya adalah multi finance ini kalau di bank umum diperbolehkan untuk mengelola dana masyarakat.
Kemudian diputar dan dipinjamkan lagi kepada masyarakat.
Kalau multi finance sumber dananya tadi adalah dari investor atau penanam modal begitu.
Dan tidak diperbolehkan untuk mengelola dana masyarakat.
Sehingga penjaminnya di sini tidak ada penjamin.
Begitu untuk perusahaan multifinance.
Kemudian kita lihat bagaimana total penyaluran sampai September 2018.
Untuk Bank Umum di sini sudah menyalurkan 5.137,2 triliun.
Ini dalam bentuk pinjaman, pembiayaan, kredit.
Begitu ya tadi layanan-layanan yang diberikan kepada masyarakat begitu.
Dan untuk perusahaan multifinance sendiri.
Ini yang terdaftar di OJK juga sudah menyalurkan 435,72 triliun.
Untuk per September.
Lalu kita selanjutnya ke sektor selanjutnya ini yang sedang menjadi sorotan hangat-hangatnya saat ini.
Yaitu fintech atau teknologi finansial.
Yang sudah dari sejak tahun 2018 ini sampai Agustus 2018.
Sudah menyalurkan 10 triliun rupiah.
Kita lihat untuk sumber dana.
Ini pemilik investor tentunya di sini tidak ada dana masyarakat.
Kemudian tidak ada dari BI juga.
Kemudian di sini layanannya perantara antara pemberi pinjaman dan juga peminjam.
Jadi tadi ya dikatakan.
Fintech ini bisa memberikan peer to peer lending.
Jadi langsung dari investor ini bisa kemudian memberikan pinjaman kepada para peminjam.
Melalui tadi teknologi finansial.
Melalui hanya teknologi digital.
Jadi tadi seperti data kartu tanda penduduk.
Kemudian juga data-data yang diberikan hanya di input.
Kemudian bisa langsung memberikan pinjaman kepada masyarakat.
Peer to peer lending itu tadi.
Kemudian OJK hanya mengawasi sisi perlindungan konsumen.
Di sini fintech yang sudah terdaftar di OJK.
Sampai saat ini ada 73 fintech.
Sementara ini yang harus menjadi waspada juga bagi kita.
Ada 669 perusahaan fintech yang ternyata tidak terdaftar oleh OJK.
Dan juga tadi ada beberapa banyak pengaduan yang diterima oleh Lembaga Bantuan Hukum atau LBH.
Ini terkait fintech-fintech yang melakukan penagihan secara terlalu sadis misalnya begitu.
Dan juga fintech fintech yang kemudian non performing loan-nya.
Ini cukup tinggi.
Nah, angka non performing loan ini memang tidak bisa harus sangat hati-hati oleh fintech.
Karena memang tadi tidak dijamin oleh OJK ataupun Bank Indonesia.
Jadi kerugian yang di risiko yang dialami oleh fintech ini benar-benar langsung ditanggung oleh para investornya.
Kemudian penyaluran pinjaman ini untuk pembiayaan konsumsi dan juga pembiayaan usaha.
Begitu untuk konsumsi sendiri, ini fintech bervariasi, beragam.
Anda bisa menemukan banyak fintech dengan bunga yang beragam.
Dan juga kita lihat di sini untuk penjaminnya tidak ada penjamin.
Jadi memang meskipun cukup mudah untuk melakukan pinjaman melalui fintech.
Hanya dengan ketik data online saja kemudian bisa dana tersalurkan.
Anda harus tetap berhati-hati, tetap waspada.
Jangan sampai terlalu terlena dengan kemudahan yang diberikan.
Juga Anda harus aware terhadap kemampuan diri Anda sendiri.
Untuk melunasi hutang tersebut karena tidak akan ada masalah jika tidak akan masalah terjadi masalah keuangan.
Sebenarnya jika Anda bisa menakar sendiri kemampuan Anda.
Sudah ada banyak pilihan peminjaman uang atau pembiayaan dari bank umum, multifinance, dan juga fintech saat ini.
Yang menjadi pertanyaan selanjutnya adalah bagaimana Anda bisa lebih bijaksana untuk menggunakan fasilitas-fasilitas peminjaman yang ada.
Sehingga tidak terlilit utang dan tentunya tidak dikejar-kejar oleh penagih.